CNN Indonesia turut berpartisipasi dalam menyiarkan pelaksanaan debat pertama Capres dan Cawapres malam nanti.
Selain menampilkan perdebatan antara dua kandidat pemimpin negeri,
CNN Indonesia juga menghadirkan ulasan dan pembahasannya bersama para narasumber ternama.
Bagaimana para kandidat pemimpin Republik saling beradu gagasan dan menjual janji atas persoalan negeri.
Saksikan debat pertama Capres dan Cawapres lengkap secara mendalam bersama Rocky Gerung.
Nusron Wahid, Taufik Basari, Andre Rosiade, Tama S. Langkun, Karim Suryadi, dan Yose Rizal.
Kamis 17 Januari pukul 17.30 waktu Indonesia Barat di CNN Indonesia, Layar Pemilu Terpercaya.